Bagaimana penampilan mahkota bunga?
Oh, betapa lucunya.
Tapi ada satu hal yang tidak dia ketahui.
Saatnya masuk, Putri.
Atas perintah raja.
Airin harus dibawa masuk saat kegelapan tiba.
Karena di kedalaman perbukitan.
Hiduplah goblin berbahaya.
Yang hanya keluar pada
Suatu hari yang cerah.
Airin keluar dengan Luti, pengasuhnya.
Mereka berkeliaran menjelajahi aliran sungai yang deras.
Dan lereng bunga liar yang berbintik-bintik.
Hari yang luar biasa.
Putri, matahari mulai.
Ah, mungkin sebentar.
Luti terus berusaha membawa Airin kembali.
Tapi dia memohon dengan sungguh sungguh.
Sehingga keduanya keluar.
Sampai larut malam.
Putri, sudah larut.
Luti tidak menunggu dan Airin melihat.
Makhluk aneh berjalan tertatih-tatih.
Ke arah mereka.
Apa ini belokan?
Yang salah?
Luti meraih Airin dan menariknya mendekat.
Saat makhluk itu mendekati mereka dengan ancaman.
Sepertinya mereka sudah pergi.
Dan bagaimana kau melakukannya?
Dan semua orang tahu para goblin tidak suka musik dan nyanyian.
Mereka itu adalah.
Kau tidak seharusnya berada di sini.
Luti memberitahu bahwa mereka tersesat.
Dan Kurdi membawa mereka pulang.
Dia dan Airin bergaul dengan baik.
Kurdi adalah putra seorang penambang.
Para penambang bekerja di pegunungan setiap hari.
Oh, aku harus segera pergi.
Ya, kita sudah sampai di istana.
Terima kasih, Kurdi.
Aku akan membalasmu suatu hari nanti.
Terima kasih, Airin.
Kurdi berjalan kembali ke rumah.
Dan Airin segera ke tempat tidur.
Aku berharap besok cerah juga.
Tapi hujan deras.
Dan Airin memutuskan untuk menjelajahi istananya.
Hari yang membosankan.
Wow, ada apa di sana?
Airin lalu menaiki tangga misterius.
Menuju ke loteng tua yang pengap.
ada apa di sana
airin menemukan air
airin menemukan air
airin menemukan air
airin menemukan air
airin menemukan air
Dia berjalan berkeliling dengan rasa ingin tahu.
Sambil melirik ke sekitar ruangan.
Dia membuka pintu.
Dan tercengang melihat keindahannya.
Siapa yang tinggal di sini?
Airin menoleh melihat wanita tua.
Yang memiliki mata yang baik dan senyum yang manis.
Aku ini semacam nenek peri.
Aku pernah dengar tentang ibu peri sebelumnya.
Tapi tidak pernah mendengar nenek peri.
Aku memanggilmu karena suatu alasan.
Dia membuka lemari.
Mengeluarkan bola mengkilap dan cincin emas darinya.
Bola ini terasa aneh.
Ini adalah bola yang terbuat dari jaring laba laba perak terbaik.
Aku telah membuatnya menjadi tali.
Oh, aku mengerti.
Dan ini adalah sebuah cincin.
Aku telah mengikat tali untuk itu.
Letakkan cincin di bawah bantalmu.
Dan kapan pun kau merasa takut atau gugup.
Rasakan udara dengan jarimu.
Kau akan menemukan tali.
Ikuti talinya dengan yakin.
Ini akan menyelamatkanmu.
Wanita itu mengembalikan bola ke dalam.
Dan meskipun Airin sedikit bingung.
Dia tahu peri itu bisa dipercaya.
Mereka duduk dan berbicara di depan api unggun yang hangat.
Dan Airin sangat menikmati waktu itu.
Aku akan mengantarmu sampai tangga.
Senang berjumpa denganmu, Irinku yang manis.
Begitu juga aku, nenek peri.
Airin berlari turun dan keluar.
Hampir menabrak Luti.
Putri, ke mana saja kau?
Airin menceritakan semuanya.
Tapi Luti terlalu marah.
Nenek peri apa?
Putri, kau tidak harus berbohong.
Luti tidak akan percaya apa pun yang dikatakan Airin.
Luti tidak akan percaya.
Airin ingat kata-kata nenek peri.
Dia meletakkan cincin itu di bawah bantalnya dan tidur nyenyak.
Sekarang pada malam yang sama.
Di bawah tambang.
Dia menginginkan uang tambahan.
Sehingga dia memutuskan untuk bekerja malam itu.
Phew, kerja keras selalu membuatku lapar.
Dia mengumpat diam-diam selama beberapa menit.
Ketika tiba-tiba dia mendengar sesuatu.
Sebaiknya kita cepat.
Pidato raja akan segera dimulai.
Oh, aku harap rencana raja kita untuk memberi pelajaran kepada orang matahari itu berjalan dengan sukses.
Orang matahari adalah nama yang diberikan kepada semua orang yang tinggal di daratan.
Kurdi mendengarkan dengan seksama.
Saat para goblin perlahan keluar dari rumah mereka.
Kurdi bertindak cepat.
Dia mengetuk dinding.
Yang untungnya cukup tipis.
Oh, di sana.
Tidak ada yang pernah melihat Raja Goblin.
Kurdi melihat para goblin berjalan menyusuri terowongan gelap.
Dan mengikuti mereka tanpa suara.
Saat dia melewati terowongan.
Lebih banyak goblin mulai mendekat.
Akhirnya, mereka mencapai kubah lebar di gunung.
Itu pasti rajanya.
Besok malam rencana akan dimulai.
Raja Rakyat Matahari akan kita taklukkan.
Terowongan hampir siap.
Kita akan menggali di bawah istana.
Dan menculik sang putri.
Mereka membuat terowongan untuk menculik Airin?
Aku harus memberitahu.
Suara itu menarik semua perhatian goblin padanya.
Bagaimana dia bisa sampai di sini?
Kurdi dengan cepat mulai memainkan serulingnya.
Dan para goblin menyusut mengikuti melodi.
Berhenti, tangkap dia, tangkap dia.
Kurdi berjuang keras.
Tapi dia hanya seorang.
Sekarang kau akan tinggal di sini.
Dan tidak pernah melihat matahari lagi.

Hahaha.
Sesuatu yang buruk telah terjadi.
Dia tiba-tiba menyentuh sesuatu yang halus.
Yang bersinar terang di bawah.
Ya ampun, baiklah.
Aku harus percaya dan lihat ke mana.
Airin mengikuti tali yang membawanya.
Melewati istana yang gelap.
Dan keluar ke taman.
Dia berjalan keluar ke jalan berliku.
Ke atas bukit.
Setengah gemetar karena ketakutan.
Dan kedinginan, dia bertahan.
Sampai dia mencapai tambang.
Itu berjalan di bawah tanah.
Aku harus percaya.
Pada perkataan nenek peri.
Dengan sedikit gemetar.
Dia mengikuti tali.
Yang membawanya melewati.
Terowongan rahasia dan berbelok ke gunung.
Menjadi tumpukan puing.
Apa yang harus aku lakukan?
Siapa di sana?
Ini aku, Irene.
Kenapa kau ada di balik puing-puing?
Kurdi menjelaskan bagaimana.
Dia terperangkap di balik puing-puing oleh para goblin.
Airin segera mulai menarik.
Bekerja tanpa lelah.
Untuk membersihkan puing-puing.
Aku telah mengangkat puing-puing.
Tetapi ada lempengan di sana.
Tapi Airin tidak mendengarkan.
Dia telah mengikuti tali itu ke dalam gua.
Dan telah menemukan terowongan rahasia.
Ke mana kau pergi?
Kurdi, aku akan menceritakan semuanya nanti.
Tapi untuk saat ini.
Kau harus percaya padaku.
Kurdis sangat bingung.
Bagaimana Airin menemukannya?
Dan bagaimana dia bisa menemukan jalannya dengan mudah.
Dia menceritakan semua tentang nenek peri.
Dan juga talinya.
Tetapi dia tidak bisa mempercayainya.
menemukan jalan yang mudah
Terowongan gelap selama berjam-jam.
Dan akhirnya tiba.
Di sebuah lubang.
Akhirnya kita keluar.
Sekarang Airin sudah mengantuk.
Jadi dia mengucapkan.
Selamat malam dan berjalan masuk.
Namun sayangnya untuk Kurdi.
Saat.
Dia berbalik untuk pergi.
Seorang penjaga melihatnya.
Oh, lepaskan aku.
Kau mungkin punya maksud jahat.
Gordy dimasukkan ke penjara.
Tunggu, tidak, dengarkan.
Putri sedang dalam bahaya.
Kepada para penjaga.
Tapi para penjaga hanya tertawa dan pergi.
Dia merasa dipermalukan.
Dan setelah khawatir.
Dia kemudian tertidur.
Dia memimpikan nenek peri Airin.
Yang diam-diam membuka kunci pintu.
Kau anak yang baik, Kurdi.
Tolong selamatkan Airin kecil.

Ah.
Apakah itu benar-benar?
Dia melompat dan menemukan pintu itu.
Dia berlari keluar.
Di mana dia menemukan semua penjaga.
Dalam kericuhan dengan Luti ada di sana.
Itu tugasmu untuk menjaganya.
itu tugasmu untuk menjaganya
Kita harus menemukan.

Saat itu, Kurdi merasakan sesuatu menarik jarinya.
Itu adalah talinya.
Dia sekarang tahu apa yang harus dia lakukan.

Itu kau.
Orang yang telah menyelamatkan kita.
Dari para goblin malam itu.
Percaya aku sekarang?
Aku bisa membawamu ke Airin.
Para penjaga ragu-ragu.
Tapi mereka mempercayai keyakinannya.
Kurdi mengikuti talinya.
Yang lain mengikutinya.
Dan tak lama kemudian.
Dia mendengar langkah kaki yang tergesa-gesa.

Para penjaga telah.
Diberitahu tentang kelemahan Goblin.
apa yang kamu lakukan
Mereka menyerang ke depan.
Sambil bernyanyi dengan sekuat tenaga.
Itu membuat para goblin melolong dan menangis.
apa yang kamu lakukan
aku tidak kuat mendengarnya

Hentikan, aku tidak mau.
Cordy menyelamatkan sang putri, dan pada saat ini para goblin telah berlari kembali ke gua mereka.
Ayo kita pergi dari sini.
Saat fajar menyingsing.
Nuti datang menangis kepada Airin.
Komandan penjaga memberi perintah menutup terowongan untuk selamanya.
Dan keesokan harinya, istana merayakan kemenangannya.
Faktanya, perayaan dan musik berlangsung selama berhari-hari.
Karena itu para goblin jahat melarikan diri dari lereng bukit selamanya.